Selain rilis neraca perdagangan yang surplus kemarin, Badan Pusat Statistik juga merilis upah buruh tani nasional.
Pada September, upah buruh tani nasional naik sebesar 0,3%.
Upah buruh tani nasional yang diterima sebagai balas jasa atas pengerjaan lahan pada bulan September 2018 naik sebesar 0,3%.
Upah buruh tani naik dari Rp52.505 pada bulan Agustus 2018 menjadi Rp52.665 per hari pada bulan September 2018.
Sedangkan upah nominal harian buruh bangunan dalam kategori tukang pada bulan September naik 0,29% dari Rp86.397 menjadi Rp86.648.
Kenaikan upah buruh tani ini terjadi karena
Deflasi di pedesaan sebesar 0,59% dan deflasi di perkotaan sebesar 0,18%.